Setelah dihukum mengeruk Kali Mampang, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengajukan permohonan banding atas putusan pengadilan.
Anies dihukum mengeruk Kali Mampang setelah pengadilan mengabulkan gugatan warga yang menjadi korban banjir.
Gugatan tersebut diajukan Anies pada Selasa 8 Maret dan tercantum dalam sistem informasi penelusuran perkara Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta.
Anies menjadi satu-satunya pihak yang meminta banding.
Sementara itu pihak terbanding ada 7 orang, mereka sebelumnya adalah penggugat yang meminta Anies mengeruk kali di sejumlah titik di Jakarta.
Sebelumnya PT UN Jakarta menghukum Anies Baswedan mengeruk Kalimampang hingga tuntas setelah digugat sejumlah warga yang menjadi korban banjir.
Setelah vonis hakim tersebut dijatuhkan, Anies pun langsung mengunggah foto pengerukan Kalimampang ke akun media sosialnya.
Ia mengklaim proses pengerukan sungai sudah dilakukan sejak